Kopi hitam satu, Pak Ji. Iya, kenapa lu? Nekuk leher begitu?
Leher? Nekuk leher gimana? Iya, nekuk leher istilah Betawi. Maksudnya lu lagi nahan marah. Siapa yang marah? Tuh.
Papa. Oh, ya udah, Mama masak aja. Ini biar Bobi yang jagain.
Situ mau ke mana, Det? Gua mau pulang dulu. Perut gua lapar. Gua mau masak masakan.
Bini gua semur jengkol. Saya sendirian dong. Ya itu udah derita lo lah.
Rod, deh, gue bayar pemancingan dulu ya. Lele, makasih ya, udah traktir saya. Iya, sama-sama.
Dompet gua ke mana ya? Lu lupa bawa dompet, Im? Kagak, Rod. Tadi gua ingat dompet gua ada di
Kantong gua sekarang malah kagak ada. Ya udah pakai duit gua aja dulu. Eh, Rod, lu gimana sih? Gua
Kehilangan dompet malah lu ajak.
Mancing, bukan bantu nyariin. Nyari ke mana, Im? Dompetnya pasti ada di rumah lo.
Kagak, gue yakin tadi dompet gua ada di kantong gua. Lu babe, Haji, udah tuh malah berantem.
Sih, kita cari aja, siapa tahu jatuh di jalan. Bener tuh usul si Odi.
Lo udah lihat, Rod, dompet gua? Dompet lu warna apaan, Im? Hitam. Tebal apa tipis?
Ya elah, lu banyak nanya, udah cari aja.
Selamat pagi, good morning. Dari Gunung Merbabu ke Teluk Bayur. Ibu-ibu, sayur.
Lah, kalau gua tahu hilangnya di mana, gua kagak bakalan ngider nyariin. Ah, gimana sih lu? Hah? Sayur.
Mah, semur jengkolnya mana?
Semur jengkolnya habis.
Babe yang ngabisin.
Terus Papa makan pakai apaan?
Lah itu kan ada ikan asin.
Ini loh sayur lodeh.
Udah Mama masakin.
Bukan tadi duduk di sini, Im.
Kagak ada kan?
Maksud lu apaan sih?
Gue jadi bingung.
Tadi kan gue udah bilang sama lo, Im.
Dompet lu kagak bakal kececer di rumah gua.
Ini buktinya kagak ada.
Lah terus dompet gua kececer di mana?
Gua kagak tahu.
Kopi hitam satu, Pak Ji.
Nekuk leher begitu.
Nekuk leher gimana?
Nekuk leher istilah Betawi.
Maksudnya lu lagi nahan marah.
Siapa yang marah?
Tuh, lu marah.
Gue baru ingat sekarang.
Tadi waktu kita pergi.
Di rumah kan ada si Uyuy.
Lo hubungin dah si Uyuy.
Siapa tahu dia ngeliat dompet gua kegeletak.
Terus dia nyimpen.
Siapa tahu Po Oyo yang nyimpen.
Coba dah lo telepon.
Lu ngerepotin anak gua aja lu, Im.
Tadi lu nemu dompet kagak?
Ya udah deh, gue cuma nanya itu doang.
Sekarang penumpang ojek makin sepi.
Sementara tukang ojek makin banyak.
Kemarin Mimin ikutan ngojek.
Sekarang Sujono.
Iya. Persaingan kerja itu biasa, Pur.
Bener, Pak Haji.
Yang penting lo mau usaha.
Diem lu.
Dompet gua kececer dari sini ke pemancingan.
Elo elo babe, dari tadi juga kan kita teh sudah nyari.
Di sini juga kan nggak ada tuh.
Terus dompet gua kececer di mana, Rod?
Makanya jadi orang tua kalau punya dompet mau diikat pakai rantai.
Lu mau ngeledek gua?
Elo, elo, Babe Haji, udah jangan diterusin atuh.
Mendingan gini be, kita cari ke rumah Babe.
Siapa tahu Babeh teh lupa bawa.
Duduk dulu, Bang.
Iya, Mama udah lihat.
Ketopraknya makan di sini apa dibungkus?
Katanya mau dibungkus buat makan di rumah.
Budi maunya makan sama Mang Ojak, Mak.
Iya.
Duluan, Mat.
Ada juga.
Kopi agak mahalan. Kelasnya beda dong, Pak Haji. Dari sononya. Eh John, lu baru ngojek 2 hari lu.
John, udah songong lu. Jangan marah-marah dong, cuy. Nanti kalau marah-marah, hitam kamu nambah.
Maksud lu apa? Eh, ngapain berantem di warung gua? Enak aja lu. Kalau mau berantem sono lapangan.
Dompet gue hilang. Iyalah, hilang di mana, Be? Hah, nanya. Nih, Rod. Lu duduk di situ aja ya. Ulu, ulu babe, santai aja tuh.
Semur jengkolnya kenapa dihabisin? Ya elah Den, segala semur jengkol lu bahas. Kalau lu mau makan, lu bisa nyuruh.
Bini lo bikin lagi. Duduk lo. Maaf be, bukan Ndin bermaksud agak sopan. Duduk. Babe marah.